Luka ini, ya Allah, luka yang tidak dirawat dan diobati dengan baik.
Mama gak bisa membayangkan kamu hidup dalam kesakitan dan keterbatasan, Al.
Mata kamu juga tampak kosong. Iya, nggak apa-apa. Tante tenang aja ya. Tenang dulu tante, tenang. Tenang ya, tante tenang ya. Sekarang kan Al udah diperiksa sama tim dokter. Tapi tadi Al kenapa? Kenapa?
Dia bisa sampai kayak gitu, Tante ngeri. Iya Tante, kan 2 tahun Al menghilang itu kita nggak tahu apa yang dia lewatin.
Mungkin dia lagi mimpi buruk atau apa, ya.
Pokoknya kita tunggu aja.
Al ada di ruangan dan itu bener Al.
Itu Al, anak mama, suami kamu nak.
Beneran Mas Al?
Mama yakin itu beneran Mas Al.
Mama lihat sendiri sayang.
Sendiri itu Al anak mama.
Dia lagi ditangani sama dokter.
Kata dokter membaik.
Tapi tadi dia sempat histeris dan teriak-teriak.
Baru seperti mimpi buruk gitu.
Jadi mama takut sekali tapi.
Din, jangan khawatir ya.
Sekarang Al lagi ditangani sama tim dokter.
Kita percayakan aja, kita tunggu aja.
Ketemu sama Mas Al sekarang.
Andin, Andin, jangan dulu, nak. Kondisi.
Kondisi kamu belum sehat, belum fit.
Tapi kan sekarang yang lebih penting kan masalah.
Mungkin aja Mas Al ketemu sama aku, Mas Al jadi tambah lebih tenang.
Sabar dulu ya.
Dia ada di ruangan khusus.
Tadi aja mama sama Sal disuruh keluar dulu sama dokter.
Keluarga Aldebaran Alfari.
Mari silakan menunggu di ruangan yang telah disediakan.
Supaya tidak mengundang wartawan yang berkerumun.
Silakan menunggu di sini.
Terima kasih, Pak.
Papa sebentar ya.
Izin sebentar, Papa mau ke toilet ya.
Pak, aku juga pengen ke toilet.
Ayo, bentar ya.
Mama tadi udah liat Mas Al kan?
Ya, Din. Mama udah lihat Al.
Ya, hampir 2 tahun dia di pulau itu sendiri.
Baik, nggak ada yang ngurusin. Badannya kurus, rambutnya acak-acakan.
Like muka berewokan gak terurus, kulitnya kering.
Dan yang bikin mama sedih tuh kayak waktu mama melihat ada luka bakar di tangannya.
Karena belum sepenuhnya.
Tapi mama coba kuat.
Mas Al selamat itu juga udah kado paling terindah yang dikasih sama Tuhan kan.
Alhamdulillah mama gak putus untuk mengucap syukur pada Allah.
Mama sedih Din, tapi.
Itu kayak kamu bilang tadi.
Despite of keadaannya dia sekarang.
Hadir kembali hidup kita dengan selamat.
Itu yang terpenting buat mama.
apa harus papa cuman
sampai ketemu lagi
Kalau yang kamu inginkan itu menabrak.
Bu Jessica. Tidak.
Nino. Karena kita juga.